Ngapain pula kalian di sini?
Kita kan belum selesai bicara.
Masuk lagi ke dalam, masuk ke dalam.
Sudah kukirim ke.
Handphone kau ya. Jadi kalian
Mainkan lagu itu buat kalian tanding dance.
Tiba-tiba di tengah latihan kita mau ganti lagu.
Macam mana sih kalian berdua ini?
Kok berubah-ubah? Lagu ini sudah.
Bagus banget, sudah keren ini.
Sudah alat musik.
Mau ke mana?
Ntar aja gantian ya. Kenapa?
Aduh, apaan sih? Udah mendingan lo.
Tunggu di sini, lo jagain tuh si Rara.
Pokoknya kita harus cari informasi tentang Rara.
Lagi. Udah deh, cepetan.
Oh, selamat siang.
Ya, kita dipanggil lagi tuh ada apa ya, Pak?
Tentang hukuman kalian berdua.
Ayo macam mana?
Kalian sudah latihan dance belum?
Eh, yang saya tanya itu latihan dance sudah apa belum?
Bukan latihan lihat-lihatan.
Ai, sudah apa belum?
Kalian serius nggak sih menjalankan hukuman ini?
Serius, Pak, maksud saya belum itu.
Jadi kita tuh pingin latihannya.
Sepulang sekolah gitu.
aku gak mau
Dari arah sana.
Aman kok. Kalau gimana?
Ya udah aman yuk, cepetan nanti.
tenggalin nih pak
Ini pasti ada hubungannya.
Sama hukuman mereka yang kemarin.
Penasaran deh, apa sih hukumannya?
Jadi gini, ini saya kasih tahu sama kalian berdua ya.
Nanti lagunya biar dari saya aja.
Ini lagunya mantap banget nih.
Bapak yang pilih, Pak.
Nah ini dengar ya, dengar ya.
Pak Togar, Pak Togar tenang aja.
Udah gak usah repot-repot.
Michelle udah pilih lagunya. Udah.
Ini lagunya bagus banget.
Biar aku yang milih aja.
Macam mana sih kalian berdua ini?
Nih coba dengar lagunya nih.
Sebentar, sebentar, dengar ya.
Nih ya, kau dengar dekat dulu.
Biar kau tahu. Lihat nih. Cak, cak, cak, cak, au.
Macam mana? Setuju kan?

Menurut saya kurang cocok. Iya.
Bukalah telinga kalian itu.
Kau lihat dengar musik iramanya.
Tapi kan bagus itu relatif.
Iya itu. Iya.
Bagus-bagus saja.
Gak usah lagi pakai relatif.
Kalau udah bagus, bagus.
Pokoknya dibagus-bagusin aja.
Ini keren banget itu.
Ih, kok gak kedengeran apa-apa sih?
Kok gue cuma denger musiknya doang sih?
Pak Togar panggil mereka.
Cuma denger musik doang.
Lo tuh bikin malu anak IPA aja sih.
Mikir tuh jangan cetek gitu.
Ya makanya lo tuh mikir tuh yang logis.
Ya bisa aja nih ya Pak Togar itu.
Manggil mereka terus kasih denger musik yang mereka gak suka sebagai hukumannya.
Jadi kan mereka di dalam tuh stres tuh kan dengerin musik.
Jadi mereka kapok.
Jadi gak akan ngulangin kesalahan mereka lagi.
Mana ada hukuman kayak gitu?
Hey!
Lagi ngapain kalian di sini?
Sebentar kayak ada yang nguping.
Sebentar, jangan ke mana-mana, jangan ke mana-mana ya.
Ini sudah dua kali ya Aldino, Arin.
Atau kalian mau benar-benar ibu laporkan ke Pak Togar?
Jangan, Bu, jangan, Bu, please, please, Pak.
Kalau udah dua kali ya harus dilaporkan lah, Bu.
Biar mereka dapat hukuman tegas dari Pak Togar.
Sudah tidak perlu dilaporkan, saya sudah dengar.
Ai macam mana sih kalian? Hah?
Katanya murid berprestasi.
Mendengar pembicaraan orang lain.
Menguping pembicaraan orang lain.
Itu namanya tidak sopan.
Iya paham, Pak. Maaf, Pak.
Banget, Pak.
Pak, Pak, jangan dong, Pak.
Please jangan, Pak. Please, please maafin aku ya, Pak ya.
Setelah kalian pulang sekolah, bersihkan semua halaman.
Pak, Pak, please, Pak, saya tahu.
Udah, kau jangan merengut macam itu.
Iya, tapi saya nggak akan ngulangin kesalahan.
Tapi jangan dihukum, Pak. Maafin, Pak, please.
Kalau maaf saja tidak membuat kalian kapok.
Kalian dengerin aja omongan Pak Togar.
Iya kan, tapi Sudah sana masuk kelas.
Dan ingat, jalanin hukuman kalian sepulang sekolah.
Udah mainkan, mainkan, bam, tak.
Langsung jalan cepat.
Ih, lambat kali kau.
Ngapain pula kalian di sini?
Kita kan belum selesai bicara. Masuk lagi ke dalam, masuk ke dalam.
Tak sopan kalian.
Nah, lagunya sudah kukirim ke handphone kau ya.
Jadi kalian mainkan lagu itu buat kalian tanding dance.

Nanti kalau tiba-tiba di tengah latihan kita mau ganti lagu,
Jangan lagi, macam mana sih kalian berdua ini?
Kok berubah-ubah? Lagu ini sudah bagus banget.
Sudah keren ini, sudah alat musiknya pun komplit.
Udah konkret. Macam mana sih kau?
Udah pakai lagu itu aja, titik.
Pak, buat Rifki saya bisa pastiin kalau dia bakal pakai lagu itu, Pak.
Kalau kayak gitu saya pamit kelas ya, Pak. Ayo silakan.
Eh, tapi sebentar ya.
Jadi begini nanti, setiap kalian latihan dance.
Ya kan? Kalian kirim videonya sama aku.
Jadi biar ku tengok macam mana perkembangan kalian berdua. Oke kan?
Nggak usah, Pak, jangan kayak gitu-gitu.
Tenang aja Pak, Rifki pasti bakal kirimin kok ke Bapak tiap hari.
Pak, tapi nggak usah. Nanti Enggak. Nggak apa-apa, udah, Pak.
Jadi nggak kaget, Pak. Nggak spektakuler lagi.
Sebetulnya si Ripki sama si Michelle ini murid yang baik.
Baik.
Murid yang bertanggung jawab.
Saya juga tidak mau kehilangan mereka ataupun siswa-siswi yang lain.
Saya masih ingin bersama mereka.
Rara Yocin, bales dong pesen Davin.
Jangan marah dong.
Davin bisa jelasin semua sama Rara.
Please, bales ya. Kita ketemu ya nanti.
Yah, serius ini ngambeknya si Rara.
Gue harus gimana dong? Masa iya gue ceritain Rara soal Dewa?